Tentunya semua menaruh harapan bahwa Indonesia bisa melakukan koordinasi.
Untuk beberapa isu prioritas terkait dengan pemulihan.
Dengan mengatasi masalah-masalah terutama negara sedang berkembang.
Karena ini pertama kalinya untuk sekian tahun di mana tuan rumah G20 itu adalah negara sedang berkembang.
It's been very friendly and it's a wonderful country to visit.
Etalase dari semua kekayaan budaya Indonesia.
Saya ngobrol dengan teman-teman yang bukan dari Indonesia, mereka semuanya amazed.